Kamu bisa bilang kayak gitu? Soalnya aku yakin dan aku tahu banget kamu orangnya kayak gimana. Kamu kan putri usus goreng kesayangan aku. Jadi nggak mungkin kalau nggak ada apa-apa, tiba-tiba kamu kayak gini. Kamu bilang kalau kamu mau mundur dari hubungan kita.
Ya, tapi Put,
Karena kebaikan orang itu.
Kadang suka dipersalahgunakan sama orang yang niat buruk sama lo.
Capek banget gue.
Gue juga masih kepikiran sama suara hati Mel tadi.
Si Rizky mau ke mana sih?
Kayak buru-buru banget.
Gak denger kali dia.
Yaudah yuk kita samperin.
Saya ingin menyampaikan.
Soal kematian Pak Jaka.
Silakan Pak Haris, silakan.
Ada update terbaru apa?
Saya sudah mengecek ke rumah sakit.
Soal surat kematian Pak Jaka.
Yang Pak Raymond titipkan ke saya.
Bu Nawang pernah bilang itu semua yang ngurus.
Dan sekarang udah ada di tangan Bu Nawang emang.
Ternyata setelah saya cek.
Ke rumah sakit tersebut.
Surat kematian tersebut.
Jadi menurut Pak Haris,
Surat kematian yang bilang.
Kalau Pak Jaka itu meninggal.
Karena serangan jantung itu.
Betul sekali, Pak.
Saya sudah cek ke rumah sakit tersebut.
Ternyata rumah sakit tersebut.
Tidak pernah mengeluarkan.
Surat kematian atas nama.
Saya nggak berhenti sampai di situ saja, Pak.
Saya tetap menyuruh tim saya.
Untuk menyelidiki data.
Di rumah sakit.
Tidak ada surat keterangan.
Mengenai kematian Pak Jaka.
Data-data itu terhapus, Pak.
kalau sudah dikirimkan pak haris

Semua mungkin memang bisa terjadi, Pak.
Setelah semua data di backup,
Ternyata memang tidak ditemukan.
Keterangan mengenai kematian Pak Jaka.
Untuk apa Bu Lydia memasukkan
Surat kematian Pak Jaka.
Apa sebenarnya yang disembunyikan Bu Lydia? Maafin aku ya,
Selama ini aku gak merasa ada kejanggalan.
Walaupun kejadiannya udah 20 tahun.
Udah lebih dari 20 tahun, Mas.
Aku akan cari tahu kebenarannya.
Aku gak berharap apa pun dari harta peninggalan kamu.
Aku cuma pengen tahu apa sebenarnya yang menyebabkan kematianmu.
Karena menurut Pak Remon.
Kamu tuh gak meninggal karena penyakit jantung.
Kamu pasti ingat kan siapa Pak Remon?
Dia itu dulu teman kamu, Mas.

Pak Raymond tuh sangat baik ke aku dan Putri.
Bahkan Pak Remon tulus membantu aku.
Untuk mengungkap soal kematian kamu tanpa aku minta.
Aku harap kamu bisa menerima kedekatanku dengan Pak Remon sekarang, Ma.
Tapi meskipun begitu.
Kamu gak akan tergantikan di hatiku.
Mulai sok.
kamu akan tergantikan di hatiku
Nanya diem aja.
Putri mau nganterin gue.
Gue mau cek jumlah SKS yang gue ambil semester kemarin.
Bukannya SKS lo ada di bawah keterangan?
Rekapan IP semester kemarin.
Rekapan IPS semester kemarin bukannya udah keluar?
Emang lo belum dapet?
Udah sih, gue udah dapet.
Cuman gue lupa taruhnya di mana.
Makanya sekarang gue mau ngecek.
Terus gue mau ambil mata kuliah apa yang harus gue ulang.
Aku mau masuk ke dalam karena.
Lo sama pangeran di sini aja, Put.
Nanti gue yang cek di dalam ya.
Kamu kenapa sih, Putri Usus Goreng?
Kamu jangan bohong dong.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
Terus kenapa tadi pas kamu berangkat ke kuliah,
Kamu gak sama aku.
Putri usus goreng.
Jujur kamu sama aku.
Walaupun kita baru jadian, tapi aku tahu kok.
Kamu itu orang yang bisa pegang komitmen.
Dan aku tahu banget.
Kamu orangnya kayak gimana.
Kamu kan putri usus goreng kesayangan aku.
Jadi nggak mungkin kalau nggak ada apa-apa.
Kamu bilang kalau kamu mau mundur dari hubungan kita.
Ini semua terjadi setelah aku ninggalin kamu sebentar.

Sampai buat kamu jadi kayak gini.
Gak mungkin cerita ke pangeran.
Apa aja yang udah Om Alex omongin ke gue.
Karena pangeran pasti gak akan terima.
Dan nanti malah hubungannya sama Om Alex bisa makin buruk.
Bisa cerita kok sama aku.
putri usus goreng
Usus goreng.
Kita ngobrol tempat lainnya.
Aku kepikiran terus apa yang dilakuin Pak Haris dan timnya.
Aku takut sebentar lagi semuanya bisa kebongkar.
Dan aku kehilangan apa yang aku miliki.
Aku kan orang kepercayaannya Pak Jaka.
Dan yang paling dekat sama Pak Jaka pada saat itu.
Orang-orang pasti tertuju curiga sama aku.
Bukan Alex, karena Alex itu kan karyawan biasa.
Ada apa, Pak?
Maaf mengganggu waktunya sebentar, Ibu Lydia.
Saya dengar dari bagian legal.
Pak Haris dan timnya datang lagi, Bu.
Kenapa Pak Haris bisa datang ke sini lagi untuk ke bagian legal?
Padahal semuanya kan udah clear ya.
Perusahaan ini gak ada hubungannya sama Baskoro.
Yang ditanyakan Pak Haris bukan soal Pak Baskoro lagi.
Saya yakin Bu Lydia merasa tidak tenang.
Misalnya.
Ada kaitannya dengan Pak Baskoro dan Antonio. Apalagi.
Sekalian kita tunggu bagaimana reaksi Bu Lydia.
Setelah saya dan tim.
Mendatangi kantor legalnya.
Untuk menanyakan soal Antonio.
Saya setuju itu, Pak.
Saya akan bicara ini ke Bu Nawang.
Setelah tahu reaksi Bu Lydia seperti apa.
Gimana aku ungkapin semua ini ke Bu Nawang?
Kalau ternyata apa yang menimpa perusahaan suaminya dulu.
Ada kaitannya dengan Bu Lydia.
Saya akan coba bertemu dengan Lydia, Pak.